Ada banyak cerita di Vision Plus Original Series. Download sekarang. Lagian siapa sih yang mau nolak ketampanan gue ini? Lu nanya? Banyak. Banyak sembarangan lo. Ya Udah.

Ngapain sih ngurusin dia? Ini juga masuk kelas. Eben kok sendirian? Cewek.
Mana? Kayaknya ada yang nggak beres nih. Aduh, lapar. Lapar gua. Sama. Ya, buru-buru. Eh, combro, combro. Apaan sih? Itu lu lihat sih, Boy.
Juga dia pulang. Kan mau ujian. Apa? Tolong! Tolongin gue. Gue kekunci. Aduh, siapa?
Itu. Ngapain lu di sini? Woi, iya lu ngapain?
Ada di mari. Tahu tumben amat. Eh, lu udah ngumpulin tugas belum lu? Ya udahlah, lu jangan samain gua sama lu. Combro, denger tuh. Bukan gua doang kan yang bilang lu suka ngaret. Dengerin. Itu kan suara Boy. Jadi ternyata dia yang ngunciin gue di dalam sini.
Soalnya gak mungkin Eben kan yang ngunciin.
Udah ya, kita cabut aja yuk nongkrong, ngapain sih di sini?
Tapi kan Ah, udah ayo.
Kita nongkrong di taman, kita lihat yang bening-bening.
Kalian gue juga pengen nunjukin sesuatu ke lu.
Lo pengen ngasih lihat apaan sih? Lagian ya.
Kalau yang mau yang butek gimana?
Eh Misro, mau bening, mau butek, selagi dia perempuan.
Dia akan terpesona dengan ketampanan gue ini.
Lagian siapa sih yang mau nolak ketampanan gue ini?
Lu nanya?
Banyak sembarangan.
Udah.
Kalian tuh kenapa sih gak bisa berdamai gitu untuk satu hari aja?
Selalu aja ribut.
Udah yuk, kita mau cabut.
Perut gue makin sakit lagi.
Gue kayaknya harus cepet-cepet keluar dari sini deh.
Ini kan Tata lagi nonton drakor, lagi seru-serunya.
Kalian berdua nih kenapa sih ribut mulu?
Abisnya si Oli nih senggol-senggol Tata mulu lagi nonton drakor soalnya Tata.
Orang gue tuh tadi mau ngasih kode ke si Tata.
Kalau misalkan lo tuh lagi gelisah, tapi dianya malah berisik kayak gitu.
Kenapa sih, Sil? Lo lagi mikirin siapa?
Ini gue tuh nungguin kabar si Cupu, dia berhasil atau enggak.
Eben berhasil ngunciin Reva di gudang.
Ah, si Eben ngabarin katanya dia berhasil.
Evan ternyata keren banget ya.
Tata jadi kagum sama Eben.
Yang punya ide cemerlang. Lo bercanda mulu. Apaan?
Kamu pasti ke sini nyamperin aku ya? Kita balik bareng ya?
Asik, asik, asik. Kayaknya lo emang tahu aja. Udah anterin.
Combro, diem. Lu gak liat muka Boy udah kenceng, ntar dia bad mood.
Please, anterin aku ya balik. Kita balik bareng.
Sil, lu lupa. Kita mungkin emang dijodohin. Tapi bukan berarti kita balikan.
Tapi kan cincin ini artinya kita pacaran terus mau nikah.
Gue ngelakuin semua ini cuma karena gue cinta banget sama almarhumah nyokap gue.
jadi jangan pernah berharap gue akan memberikan hati gue lagi sama lo sil
Kalau lu kecewain gue.
Sampai kapan pun gue akan terus ingat sih.
Sama aja ngeselin semuanya.
Nyebelin banget sih.
Lo tenang dulu, Sil. Lo tuh harus sabar.
Gue yakin mungkin Boy emang belum bisa nerima lo untuk sekarang.
Tapi lambat laut kalau lo mau usaha terus, gue yakin Boy bakalan terima lo lagi.
Buktinya dulu dia mau kan pacaran sama lo.
terima kasih sil
terima kasih sil
terima kasih sil
terima kasih sil
terima kasih sil
terima kasih sil
terima kasih sil
terima kasih sil
terima kasih sil
terima kasih sil
Sampai jumpa.
terima kasih sil
terima kasih sil
terima kasih sil